Keputusan Presiden dengan menunjuk Komjen Pol Tito Karnavian sebagai calon tunggal Kapolri.
Merupakan usulan yang dibuat oleh Kompolnas.
Setelah sebelumnya Kompolnas memberikan nama-nama lain.
Dan opsi perpanjangan masa jabatan Badrodin Haiti.
Namun Presiden memilih Tito berdasarkan prestasi selama mengabdi di lembaga kepolisian.
Opsi pertama, Kompolnas memberikan masukan.
Seandainya Bapak Presiden mau memperpanjang.
Kapolri lama Pak Edi.
Yang kedua, Wanjakti Kapolri sudah kita sampaikan.
Pak Budi Gunawan, Budi Waseso, dan Pak Dwi.
Terserah Bapak Presiden.
Opsi ketiga, dari seluruh petinggi Polri yang bintang 3.
Kita menyampaikan nama Pak Tito.
Dari sisi prestasi kalau sudah bintang 3 semua berprestasi.
Hanya pada saat itu pembicaraannya.
Ini masih junior.
Tapi namanya bintang 3 nggak ada senior, nggak ada junior.